Setiap hari adalah festival di Desa Kemiren, Banyuwangi.
Festival kehidupan yang meletakkan para leluhur di tempat mulia.
Dan menerjemahkan ajarannya dalam norma dan seni.
Sistem budaya suku Osing di Desa Kemiren
Menjadi salah satu daya tarik pariwisata bagi Kabupaten Banyuwangi.
Dianugerahi bentang alam yang begitu mempesona.
Dipadu dengan tata kelola dan inovasi pariwisata.
Banyuwangi memperoleh penghargaan dari Organisasi Pariwisata Dunia.
Tahun 2015 lalu.
Jumlah turis lokal maupun internasional.
berkembang kembang kembang
Hingga 3 kali lipat selama 5 tahun terakhir.
Pemacu masyarakat Banyuwangi untuk terus berkarya.
Selamat datang di Desa Kemiren, Banyuwangi.
Di sinilah suku Osing tinggal.
Penduduk asli Banyuwangi ini hidup dari bertani dan berkebun.
Profesi turun-temurun sejak zaman nenek moyang.
Keterbukaan orang Osing tercermin saat ikat kepala atau udeng.
Dipasangkan pada tamu.
Dua pitik dan barong menyambut tamu.
Ini dipercaya sebagai pengusir segala niat.
sekaligus memberikan kemampuan untuk mencari teman
Memberikan perlindungan dari mara bahaya.
Rombongan barong akan mengantarkan tamu ke tempat duduknya.
Di sini, warisan nenek moyang berbalut modernitas bertemu.
Panggung terbuka beratap pohon rindang dekat sawah.
Merupakan ciri hidup orang Osing sejak dulu.
Tamu disuguhkan seni gandrung.
Atraksi seni andalan Banyuwangi.
Jika biasanya gandrung dimainkan malam hingga dini hari.
Saat ini, variasi gandrung juga mengikuti zaman.
Bagi suku Osing, tari gandrung dan barong wajib ada dalam setiap kesempatan istimewa.
Masyarakat Osing di sini sangat percaya terhadap barong itu.
Karena barong itu adalah manifestasi.
Pengejawantan dari leluhur mereka.
Maka perilakunya kemudian sangat menghargai.
Kemudian peran daripada barong itu sendiri menurut mereka itu sangat luar biasa.
Mengapa? Setiap ada hajatan, kemudian menerima tamu.
Itu peran daripada barong itu sangat penting.
Karena barong itu bisa dipercaya sebagai
Pengejawantahan dari nenek moyang mereka yang bisa melindungi.
Bisa mengusir hal-hal yang jahat.
Orang Osing percaya para leluhur masih bersama mereka.
Dan menjelma menjadi pelindung di alam sekitar.
Ada satu danyang misalnya yang dia percaya.
Bahwa danyang itu bukan setan, bukan demit.
Tapi yang bisa melindungi mereka.
Itu yang paling penting, mengapa masih ada hubungan.
Dari bentuk ritualnya sampai pada keseniannya.
Karena di situ ada satu sistem budaya yang mereka percayai.
Kemudian masyarakat penyangganya itu mempercayai itu.
Itu kan sangat berpengaruh pada tingkah laku mereka.
Menjadikan norma begitu.
Kalau saya tidak melakukan ini akan merasa bersalah.
Seorang perempuan Osing.
Biasa menyiapkan pecel pitik.
Untuk persembahan Buyut Cili di petilasan.
Tradisinya, ayam ini tidak boleh dicicipi saat dimasak.
Mendahului leluhur sama saja menentangnya.
Pecel pitik juga sajian yang akan digunakan untuk makan bersama keluarga.
Usai memanjatkan doa di petilasan.
Dari cara memasak ini,
Niat baik maupun buruk sang pemasak akan terbukti.
Saat pecel pitik dimakan bersama.
Hajat besar akan dilakukan Ciptono dan keluarga.
Ia merupakan generasi kelima seniman Barong Using.
Kelompok barongnya akan tampil dalam sebuah pawai.
Ciptono wajib melakukan ritual.
Berdoa ke petilasan Buyut Cili.
Leluhur masyarakat Kemiren.
Buyut Cili dipercaya menjadi danyang.
Penjaga Desa Kemiren.
Untuk menghormati adat yang sudah ada sejak zaman nenek moyang.
Saya mengenakan pakaian sama dengan keluarga Pak Cip.
Menuju ke petilasan.
Ini merupakan simbol dari warna bumi.
Dan juga simbol keabadian secara umum.
Dan saat ini saya bersama dengan Pak Cep.
Saya jelaskan sedikit, Pak Cip.
Tentang makna berdoa di petilasan.
Bagi Pak Cip dan keluarga?
Ya, nurut kemiren.
Adat istiadat Desa Kemiren.
Setiap ada kegiatan apa pun minta doa restu.
Bila mana doa tersebut dikabulkan.
Minta sama Mbah Buyut.
Doanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, hati-hati Pak, agak licin.
Setiap kegiatan tersebut.
Kita lakukan khitanan, pernikahan.
Selalu kita lakukan.
Di desa tersebut.
Desa Kemiren khususnya.
Petilasan ini adalah pusat kehidupan masyarakat Osing.
Buyut Cili berasal dari kata Osing.
Yang artinya mengungsi.
Atau seorang yang melakukan pelarian.
Runtuhnya Majapahit sekitar abad ke-15.
Memaksa mereka yang tersisa.
Melarikan diri ke Blambangan.
Yang kini lebih dikenal sebagai Banyuwangi.
Pengaruh Hindu Majapahit di masyarakat Osing.
Masih terasa hingga kini.
Ciptono mempersembahkan sesaji dan merapal doa.
Agar hajat besarnya lancar.
Setelah mempersembahkan pecel pitik untuk buyut cilik.
Sisa makanan bisa dibagikan kepada peziarah yang datang.
Para perempuan mendahulukan kaum laki-laki.
Untuk menyantap masakan.
Sahabati Sayyidina Rasulillah.
Saat dimasak, pecel pite ini sama sekali tidak boleh dicoba atau dicicipi.
Oleh yang memasak.
Karena akan dipersembahkan.
Kepada leluhur yang ada di petilasan ini.
Dan setelah didoakan,
Baru boleh dimakan.
Dicicipi bersama-sama di sini.
Ya Pak Haji ya.
Ini adalah makanan khas Desa Pengiran.
Makanan khas Desa Kemiren.
Rasanya udah enak.
Berarti salah satu bentuk ketulusan yang ada di Desa Kemiren ini ya?
Saat kaum muda di tempat lain sibuk dengan dunia digital.
Melanjutkan rangkaian barong.

Barong tak hanya pertunjukan seni belaka. Bagi suku Osing, barong adalah pelambangan bagaimana hidup harus dijalani.
Sebenarnya makna barong sendiri bagi Pak Cip itu apa?
Barong itu kalau di maknanya, kenapa sih barong itu mangap?
Kita diberi sayap, nah, selalu kan selalu begini, pasti gini nih. Oke. Ya, ini laki perempuan.
Jadi kenapa kita beri sayap laki dan perempuan? Kamu bekerja jangan malas-malas.
Entah kamu kaya, entah kamu sekolah tinggi, yang penting kita bisa makan.
Jangan malu-malu kerja. Sayap gunanya untuk mencari nafkah ke mana kamu suka.
Terus ini angsang, punya pikiran jangan merangsang.
Jangan merangsang, jangan.
Jangan iri, jangan dengki.
Oke, jangan iri, jangan dengki.
Merasalah bahagia kalau toh tetangga bisa beli apa pun.
Terus ini namanya sungut. Oke. Kalau toh kita berumah tangga, walaupun perawan, anak muda, masih single.
Ditanya orang itu yang baik.
Baik-baik.
Jangan merengut, katanya Barong.
Keling ini ada Garuda menghadap ke belakang.
Kalau toh kita itu jadi orang kaya, jangan sampai merasa dirinya paling kaya.
Di bawah kita masih banyak yang butuh pertolongan.
Kalau diibaratkan keling Garuda menghadap ke belakang, itu kita harus eling, kita harus ingat sama Yang Maha Kuasa.
Ini petunjuk menunjukkan bahwa Yang Maha Kuasa.
Iya, Garuda di bawah itu yang dua di belakang itu gitu ngintip.
Barong yang akan dipentaskan ini beratnya 80 kg.
Dibuat tiga generasi yang lalu.
Diangkat oleh dua orang dan bertumpu pada kepala.
Banget. Bunyikan. Oh, ini. Gitu. Kepalanya gitu.
Berat sekali, 80 kilogram.
Keluarnya, orangnya keluar. Ayo.
Siapa yang keluar itu? Ya.
Ini harus dua orang di sini, Pak.
Iya, di belakang kan ada.
Ini termasuk melestarikan budaya adat walaupun hanya sebentar.
Filosofi hidup masyarakat Osing dalam barong adalah estafet budaya.
Kini generasi keenam siap menjadi penerus.
Kalau untuk Rocky sebagai kaum muda di Kemiren, bagaimana melihat barong, seni barong ini?
Kan kebetulan bapak saya generasi ke-6, Mas, ya.
Jadi kita dari SD saja itu darah seninya istilahnya udah punya basicnya, tinggal ke jenjang.
Misal kelas 3 4 kita dasarnya ke mana?
Misal kita ke teknik tari, kita ya menari.
Kalau dari gamelan kita ke gamelan.
Kemudian kebetulan saya lebih spesifikasinya ke nari.
Nah, ini mau belajar sendiri atau sebenarnya emang kewajiban sebagai generasi penerus?
Dari hati nurani sendiri, bila apa, kalau saja Bapak tidak jadi generasi ke-6.
Tetap dari hati sendiri kami dari yang apa istilahnya yang muda gitu memang ingin melestarikan, Mas.
Dan kebetulan Bapak jadi penerusnya, jadi kami tambah semangat.
Arak-arakan ini bukan karnaval, melainkan iring-iringan pengantin.
Hiburan sekaligus syarat bagi pengantin agar jalannya biduk rumah tangga sesuai dengan norma hidup dalam filosofi barong.
Barong menjadi peran penting.
Dalam iring-iringan pernikahan atau iring-iringan pengantin yang ada di sini.
Padahal pengantinnya paling belakang.
Nah, barong ini penanda akan ada kehidupan di depan sana yang jauh menantang bagi kedua mempelai.
Layar, layar ke.

Tembang ini merupakan sastra lisan milik leluhur Osing.
Sebuah mantra dalam ritual seblang sebagai cikal bakal seni gandrung.
Penciptanya anonim dan usianya diperkirakan lebih dari 300 tahun.
Tembang didendangkan saat pentas gandrung mendekati waktu subuh.
Temuk Misti adalah satu dari empat maestro gandrung di Banyuwangi yang mendapat warisan mantra layar Kumendang.
Sepanjang hidupnya, ia menghabiskan waktu untuk melestarikan gandrung.
Pesona seorang maestro gandrung tak lekang oleh zaman.
Usia Temuk Misti saat ini 62 tahun. Namun lewat cengkok usingnya, ia masih memukau.
Tanpa atribut Maestro Gandrung,
Adalah orang Osing yang tidak lupa dengan identitasnya.
Kembali ke kebun.
Dusun Kedaleman menjadi basis seni di Banyuwangi.
Temu Misti adalah salah satu aset tak ternilai di sini.
Halo Mak Temo.
Alhamdulillah baik, sehat.
Saya ganggu sebentar ya. Nggih.
Tapi tadi suaranya bagus banget.
Mak Temu pertama kali kenal gandrung itu kapan, Mak?
Mulai masih umur 15 tahun, 68.
Masih gadis berarti ya?
Kenapa Mak Temu pilih gandrung dan sampai sekarang masih menggandrungi gandrung?
Karena ya kalau di make up kan cantik.
Makanya sampai sekarang mak ini masih menggandrungi.
Tari menari sama olah vokal gandrung.
Para ahli menyebut Mak Temuk sebagai eksotisme timur berkat suara emasnya.
Cengkok Osing berbeda dengan seni vokal gending lainnya di Jawa.
Inilah yang membuat seni gandrung sangat sulit dikuasai.
Selama puluhan tahun sudah ada berapa syair lagu atau pantun?
Ribuan udah sampai nggak inget.
Ribuan Mak temu.
Yang asli yang pernah diajarkan sejak dulu ada berapa pantun?
Paling yang saya ingat itu aja.
Menyindir anak-anak muda.
Pantunnya gini, Semengong ngabene perahu kapal keruk silirangin.
Atine hun bingung sakat mau kepengen kecaruk sedelo bae.
Hatinya nih gelisah, kepingin ketemu.
Pengen ketemu ya apa sedilut.
Sebentar, bentar aja gitu.
Kan udah dingin ini.
Kangennya mulai hilang.
Ya seperti itu.
Dahulu, penari gandrung adalah laki-laki.
Namun, sejak masuknya Islam di Banyuwangi pada akhir abad ke-19,
Peran laki-laki sebagai penari gandrung digantikan perempuan.
Kini gandrung menjadi sarana hiburan rakyat hingga pejabat.
Dilengkapi gending, gandrung mengikuti cengkok suara dan kelentikan jemari sang penari.
Nah, sekarang di luar penari gandrung sudah semakin banyak.
Apa yang membedakan dengan Mak Temu?
Ya beda kan, gerakannya ya beda, nggak bisa nyanyi.
Paling ya untuk sekedar nari aja, nari apa, selamat datang.
Habis itu udah habis. Kalau Mak Temu kan semalam suntuk.
Bisa dikatakan kalau gandrung yang Mak temu sekarang gandrung ini itu yang asli.
Yang asli. Mulai nol belajar menari gandrung, olah vokal.
Kalau sekarang anak-anak kadangnya ya dari itu tarian janger.
Dari kuntulan, ya apa ikut-ikutan, coba-coba itu.
Temu Misti mempertahankan pakem gandrung.
Mengubah stigma di tengah masyarakat bahwa seni gandrung adalah seni pemabuk.
Gandrung kini lebih populer karena tariannya.
Berbagai modifikasi ia ciptakan untuk menarik minat kaum muda.
Sampai kapan Mak Temu akan melestarikan seni gandrung?
Pokoknya.

Apa menguasai tari gandrung, olah vokal, baru Mak Temu Lumengser. Ada yang saya percaya.
Ini. Sampai sekarang adakah yang sudah percaya? Belum ada. Belum ada. Belum ada. Sampai kapan nanti ketemunya? Entah.
Aduh, ya ada, nggak kena dipercaya kan. Anak sekarang itu, aduh wis. Itu apa, kacang lupa kulitnya gitu.
Aja pati keret mangir. Aja pati keret mangir. Inilah kejujuran Temu Misti, seorang Osing.
Sekaligus maestro gandrung yang kesulitan mencari.
Penerus. Seorang gandrung muda, Hernita, punya mimpi bisa seperti Temuk Misti. Usianya baru 9.
Tahun, masih banyak waktu untuk belajar. Dan terus sekarang ini ya, kalau di Banyuwangi ini.
Kayak semua orang mengagumi Kota Banyuwangi karena Gandrung itu maskot dari Banyuwangi.
Terus gandrung ada kesulitannya sendiri. Kalau saya sendiri ya dari gerakan terus vokal itu.
Hernita pun mencoba untuk nembang, meski belum sepiawai Temuk Misti. Omonge welas, welas sing ono watese. Ya. Gandrung kini dikenal.
Seperti Temuk Misti. Bingungi sing ana pikirane, dorong-dorong ison wis bingung, kang sun bingungi sing ana pikir.